Dalam waktu dekat, pemerintah akan membagikan beras dan gula ke masyarakat.
Untuk tahap awal, bahan pokok ini akan didistribusikan ke 44 kota di Indonesia.
Namun pembagian ini bukan berupa fisik beras dan gula, melainkan berupa kartu.
Menurut Presiden Joko Widodo, harga jual dua komoditas produksi Bulog ini lebih murah dibandingkan harga pasaran.
Kita akan memulai untuk mendistribusikan beras maupun gula itu lewat kartu.
Itu akan dilakukan nanti pada 23 Februari ini di 44 kota.
Sudah akan dimulai.
Saya lihat persiapannya.
Misalnya beras nanti akan disiapkan seperti ini.
Ini dijual per kilo berarti jatuhnya berapa, Pak Dio? 8.500. 8.500.
Sudah dalam bentuk kemasan seperti ini.
Dan namanya juga beras kita.
Langsung ada brandnya.
Gulanya juga termasuk, Pak, ya?
Gulanya juga sama, gulanya juga sudah dikemas seperti.